Di parlemen untuk bersatu dan mencari solusi mengenai masalah ini. I think Australians don't.
Federasi Bulu Tangkis Indonesia (PBSI) menargetkan ada wakil Indonesia tembus ke final Indonesia Open.
Jadi saya sampaikan Pak Ferdi juga Pak Tony.